CNN Indonesia Breaking News.
Dan ini adalah gambar terbaru dari kawasan Slipi.
Yang merupakan perbatasan administrasi kota Jakarta Pusat dengan Jakarta Barat.
Di perempatan Slipi, tepatnya di bawah tol dalam kota.
Tampak demonstran menembaki pihak kepolisian dengan sejumlah petasan.
Berdasarkan laporan produser lapangan CNN Indonesia yang tadi adalah Rio Abadi.
Bahwa kejadian ini, yaitu saling melempar tembakan.
Dilakukan sejak beberapa waktu yang lalu, artinya tidak hanya saat ini.
Tapi juga beberapa jam yang lalu pihak demonstran juga telah menembakkan.
Sejumlah petasan kepada pihak kepolisian.
Hingga saat ini kami belum bisa mendapatkan informasi pasti.
Sebenarnya di sana apakah benar-benar pelajar yang tadi siang mengikuti demonstrasi?
Ataukah masa dari elemen masyarakat lain?
Karena kami tidak melihat ada peserta demonstrasi yang menggunakan seragam sekolah.
Dan saat ini upaya membubarkan massa dengan menembakkan air dari water cannon.
Dilakukan pihak kepolisian.
Dan dibalas dengan tembakan petasan dari peserta aksi yang ada di sana.
Dan demonstran juga terlihat berhasil merebut tameng yang biasa digunakan oleh pihak kepolisian.
Dalam mengamankan sejumlah aksi demonstrasi.
Sebelumnya pada siang hingga sore tadi pihak kepolisian terus melakukan pemecahan konsentrasi massa.
Masa ini menuntut sejumlah hal terkait dengan pembahasan revisi undang-undang yang kontroversial.
Sementara itu tadi peserta.
Aksi yang kemarin melakukan demonstrasi, yaitu dari elemen mahasiswa sejumlah universitas Indonesia.
Mengaku tidak mengetahui ada rencana siswa STM maupun SMA yang akan melakukan demonstrasi di gedung DPR RI.

Beberapa menit yang lalu saat kami berhasil melakukan live report dengan produser lapangan Rio Abadi, di mana tadi.
Beberapa menit yang lalu, polisi berhasil menguasai lokasi di perempatan yang ada di Slipi ini. Tapi yang saat ini kita lihat berbalik.
Massa merangsek menuju ke arah polisi yang mungkin saja semakin mundur dari posisi awal.
Sebelumnya Kapolres Jakarta Pusat sudah menghimbau para peserta aksi untuk bisa membubarkan diri.
Karena jika tidak, pihak kepolisian akan melakukan pengamanan atau penangkapan kepada massa yang tidak mau membubarkan.
Diri. Dan massa tampak berbalik arah ke arah permukiman warga karena kita lihat ada asap putih mengepul.
Itu adalah diduga merupakan tembakan gas air mata yang meletus di sana.
Gas air mata, kemudian tembakan flare atau kembang api selalu dilakukan oleh pihak kepolisian untuk bisa memecah.
Konsentrasi massa dan setelah menembakkan gas air mata, saat ini polisi merangsek masuk mendatangi peserta aksi yang ada di sana.
Kita lihat bila dihitung kira-kira ada lebih dari 100 orang yang ada di sana. Dan mereka terlihat masuk ke dalam permukiman warga.
Data terakhir dari Polda Metro Jaya ada sekitar 570 peserta aksi yang sebagian merupakan anak-anak yang telah diamankan oleh Polda Metro Jaya.
Dan Polda Metro Jaya juga berusaha menghubungi orang tua dari peserta aksi yang rata-rata masih bersekolah di STM, SMA maupun setingkat dengan itu.
Untuk bisa membawa pulang.

Polisi melakukan pengejaran masuk ke dalam permukiman warga.
Lalu lintas di sekitar Jalan Selipi tampak lumpuh pun dengan jalan.
Tol dalam kota.
Yang juga sudah lumpuh dari beberapa waktu yang lalu. Ini merupakan tepat di Jalan KS Tubun.
Di mana di sekitar Jalan KS Tubun ini banyak permukiman warga, ada juga fasilitas kesehatan dan juga fasilitas umum perkantoran yang ada di sana.